Pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang telah ditetapkan sebagai tersangka kasus penodaan.
Agama dan ditahan. Pengacara Panji, Hendra Effendi mengatakan Ponpes Al Zaytun akan diurus oleh
Sahabat-sahabat Panji selama Panji dalam tahanan. Hendra mengatakan para santri dan pengajar Al Zaytun.
Bertanya-tanya soal Panji kepadanya. Dia mengaku sedang berusaha agar penahanan Panji Gumilang bisa
Ditangguhkan. Penangguhan penahanan sudah kami sampaikan. Sampai saat ini secara tertulis belum ada.
Jawaban. Ya, kami tunggu, harapannya apa yang kami sampaikan ini bisa diterima atas dasar kemanusiaan.
Karena bagaimanapun Pak Syekh Panji ini pertama usianya sudah di angka 77. Hendra.
Mengatakan Panji kini telah berusia 77 tahun. Dia meminta penyidik menangguhkan penahanan kliennya.
Dengan alasan kemanusiaan. Sementara Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan.
Mahfud MD menyatakan pemerintah menjamin hak pendidikan santri di Pondok Pesantren Al Zaytun.
Jawa Barat. Ia menegaskan operasional ponpes itu akan tetap dijaga meskipun pimpinannya
Panji Gumilang saat ini sedang menjadi tersangka kasus dugaan penistaan agama.
Mengatakan dalam waktu dekat akan diadakan rapat dengan sejumlah kementerian terkait dan pemerintah daerah untuk membahas soal proses pembelajaran di Al Zaytun.
Di antaranya Menko PMK, Menteri Agama, Menteri Hukum dan HAM, serta Gubernur Jawa Barat.

Tentang penistaan agama dan juga pasal 45A ayat 2 junto pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang.
Atau pasal 14 UU nomor 1 tahun 1946 tentang
Kini juga menyelidiki.
Dugaan tindak pidana.
Pencucian uang dan
Yang diduga dilakukan oleh Panji.
Tim Liputan CNN Indonesia.